Insiden kebocoran gas amonia ini terjadi pada Minggu siang di dalam salah satu ruangan.
PT Diamond Cold Storage di Jalan Pasir Putih, Kavling 1, Ancol, Jakarta Utara. Satu korban.
Tewas yang merupakan karyawan dievakuasi petugas dari lantai 2 bangunan dengan kondisi luka bakar.
Di sekujur tubuh. Sementara satu karyawan lainnya berhasil menyelamatkan diri dan sudah.
Dibawa ke Rumah Sakit Satya Negara untuk mendapatkan perawatan akibat menghirup asap gas saat kejadian.
Akibat kejadian ini, sejumlah karyawan terpaksa dievakuasi dari dalam gedung. Adanya di atas.
Di lantai 2. Di pusat kebocoran itu? Iya, di pusat kebocoran. Karena beliau pada saat itu sedang
Bekerja dan ingin menutup kebocoran. Tapi karena kebocorannya sudah cukup besar, sudah cukup meluas.